Kandang seluas 700 meter persegi di kawasan Rorotan, Jakarta Utara ini adalah lokasi peternakan milik Jailani.
Ada sekitar 1.200 ekor bebek petelur di dalam kandang ini.
Dalam sehari setidaknya 840 butir telur dihasilkan.
Di tengah merebaknya penyakit mulut dan kuku, Jailani mengaku dirinya tak khawatir unggasnya terpapar.
Selain belum ada informasi terkait penularan infeksi tersebut pada unggas.
Pemisahan kandang serta rutinitas perawatan seperti pemberian pakan, kebersihan kandang.
Termasuk menjaga kelembapan kandang dengan sekam yang dibantu oleh pekerjanya.
Adalah upaya agar ternaknya tetap sehat dan produktif.
Saya sih memang selama ini belum pernah terjadi apa-apa.
Merasa yakin dengan keadaan kita seperti ini, ya memang kita berternaknya dikhususkan.
Peternak bebek bebek, kemudian kambing kambing.
Ketua Perhimpunan Dokter Hewan Indonesia.
DKI Jakarta Widya Stuti menyebut.
PMK menular pada hewan berkuku belah seperti sapi, kerbau, kambing, domba, hingga babi.
Sampai saat ini belum dilaporkan selain ruminansia atau hewan berkuku belah bisa terinfeksi.
Jadi belum sampai ke unggas ataupun ke mamalia yang lain.
Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian DKI Jakarta Suharini Eliawati menyebut.
Sosialisasi terus dilakukan untuk mencegah dan mengendalikan wabah.
PMK di ibu kota.
Di DKI Jakarta itu ada dua kantong besarnya.
Di Jakarta Timur itu Pondok Rangon, sentra peternakan sapi perah.
Kemudian di Jakarta Selatan itu di Mampang Pancoran.
Kita sampaikan ke seluruh pelaku usahanya, kuncinya yang pertama adalah biosecurity.
Bagaimana kita menjaga kebersihan, butuh kejujuran dari masyarakat.
Kapan mereka terakhir melakukan transaksi lalu lintas ternak.
Masuk atau keluarnya dari daerah mana asalnya.
Biar apa? Biar kita mudah melakukan tracing atau penelusuran.
Suharini menambahkan daging maupun susu dari hewan yang terpapar PMK aman dikonsumsi.
Asalkan dimasak dengan benar.